Kita akan mengedepankan kebijakan-kebijakan yang tepat dengan source permasalahan.
GNPIP adalah bentuk bagaimana kita koordinasi semua langkah-langkah dari sisi supply.
Untuk memastikan bahwa permasalahan pasokan ini dihandle dengan baik.
PKK kami jalan terus untuk menurunkan.
Dia inflasi menyuruh rumah tangga untuk menanam cabai dan bawang merah.
Dan menginstruksikan seluruh bupati.
Dana desa bisa dimanfaatkan sampai 30%.
Sebelumnya kami tidak tahu masalah pemasaran yang akan kita bawa ke mana.
Nah, sekarang kita begitu ada kerjasama dengan BI, dibina oleh BI.
Kita bisa mengerti pasar ini di sini loh harganya sekian.
Yaitu membantu kami di bidang pertanian.